Kita bergeser ke Rakernas Partai Golkar yang digelar hari ini.
Ketua Dewan Pembina Partai Golkar Abu Rizal Bakri mengaku tidak masalah.
Jika dua politisi senior Partai Golkar yakni Priyo Budi Santoso dan Syahrul Yasin Limpo.
Pindah ke partai lain.
Seperti diketahui, Priyo Budi Santoso memutuskan untuk menjadi sekjen Partai Berkarya.
Sementara Syahrul Yassin Limpo menjadi kader Partai Nasdem.
Ical menegaskan pindahnya Priyo dan Syahrul Yassin Limpo tidak berpengaruh.
Pada konsolidasi Partai Golkar.
Ical malah bangga jika ada kader Partai Golkar yang pindah ke partai lain.
Ical juga menegaskan bahwa setiap kader yang akan pindah ke partai lain.
Tidak perlu untuk meminta izin.
Menurut Abu Rizal Bakri, Golkar masih memiliki banyak kader berprestasi.
Yang bisa memajukan partai berlambang beringin ini.
Bukan begitu, yang pergi ke sana.
Karena di Golkar begitu banyak orang-orang yang berprestasi.
Ya, dia harus menyumbangkan untuk partai lain gitu.
Kesian kan kalau partai lain nggak punya kader.
Tapi kan saya sih kalau menyumbangkan sesuatu untuk kemajuan partai lain.
Agar negara berkembang kan bagus.